Nama Ibu Susi cukup populer di sejumlah survei, bahkan namanya cukup tinggi begitu. Dalam konteks apa? Dalam konteks Pilgub DKI.
Nama ibu disebut-sebut adalah figur yang bisa menyaingi sosok Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dan Anda disebut-sebut akan diminta untuk mengundurkan diri dari kabinet.
Dia tuh rumornya banyak sekali. Pertama saya mau jadi Menko, sekarang gubernur.
Ya, Pak Ahok itu gubernur yang sangat saya pikir banyak membawa perubahan untuk Jakarta.
Dan mencari figur sebaik beliau tidak mudah di negeri ini.
Saya salah satu yang mengagumi Pak Ahok.
Jadi ya rumor saja, wartawan selalu bikin rumor.
Karena itu kita mengklarifikasi, ini artinya apakah bisa kita artikan Ibu Susi tidak tertarik sama sekali atau melihat nanti saja?
Aja, selalu rumor, rumor, rumor. Saya kadang-kadang bingung, kau tuh dari mana asalnya, dari mana ininya.
Dan saya apalah kan saya dapat kepercayaan dari Pak Presiden begini juga sudah luar biasa.